4 Desember 2020 sampai dengan
Kawasan Puncak Kabupaten Bogor masih menjadi favorit wisatawan untuk berlibur.
Namun, di antara mereka masih banyak yang tidak memiliki hasil swab antigen.
Sehingga terpaksa harus putar arah dan tidak dapat melanjutkan perjalanan ke kawasan puncak.
Sebagian wisatawan ada yang memilih untuk mengikuti tes swab antigen mendadak di pos checkpoint COVID-19 Gadog.
Namun, kuota tes di posko ini terbatas, hanya 200 saja perharinya.
Kita hanya 200 ya, karena memang keterbatasan.
Makanya dalam hal ini kita juga tidak bisa setiap yang datang ke sini kemudian harus selalu dirapid.
Pasti kalau misalnya udah habis, ya suruh pulang. Ya.
Swab tes antigen di checkpoint COVID-19 ini gratis bagi wisatawan yang akan menuju puncak.
Seperti Yasin dan Linda.
Wisatawan asal Jakarta ini memilih swab antigen di pos COVID-19 Gadog.
Karena sudah terlanjur memesan tempat menginap di puncak.
Sebelumnya sih memang ada pengumuman.
Dari TV-TV gitu ya, katanya harus secara rapid.
Pikirnya mungkin nggak seketat kayak gini.
Ternyata memang peraturan pemerintah semakin ketat ya.
Kita juga nggak tahu ya, untungnya sih mungkin banyak yang ini.
Mungkin karena free juga, jadi nggak terlalu ngebebanin juga buat kita yang pergi ke sini.
Sampai Sabtu siang masih belum terlihat adanya lonjakan kendaraan ataupun wisatawan yang akan menuju wilayah Puncak.
Satpol PP Kabupaten Bogor juga terus menghimbau agar wisatawan yang akan ke puncak.
Agar dapat menunjukkan bukti hasil swab tes antigen.
Dan akan menindak tegas jika ada yang melanggar protokol kesehatan.
Rizky Renaldi, Warsa, Kabupaten Bogor.